Ya, kalau tadi sepertinya sempat diguyur hujan, kemudian juga belum terlalu ramai, ini makin mendekati dibuka gate-nya.
Kita akan langsung cek bagaimana sih situasi di Stadion Utama Gelora Bung Karno jelang laga Timnas Indonesia melawan Argentina.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di sana.
Diego, kalau saya lihat di belakang Anda dibandingin tadi sore sudah mulai lebih ramai lagi.
Ini antusiasme penontonnya seperti apa?
Ya, selamat sore Mayfrey. Betul sekali, suasana di sekitar Stadion Utama Gelora Bung Karno sudah semakin ramai penonton yang datang.
Untuk menyaksikan laga FIFA Matchday antara Timnas Argentina menghadapi Timnas Indonesia.
Di mana gate sendiri tadi gate luar sudah dibuka semenjak pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Dan harusnya gate menuju
Menuju tribun-tribun masing-masing dibuka sesuai jadwal pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Akan tetapi sepertinya gate-gate menuju tribun-tribun tersebut sudah dibuka saat ini.
Sepertinya hal ini dilakukan untuk menghindari terjadinya penumpukan di gerbang-gerbang bagian luar menuju ke Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Oleh karena itu penonton yang sudah berhasil menunjukkan tiketnya.
Di gerbang-gerbang luar, kemudian masuk ke area Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno bisa langsung menuju ke tribun masing-masing.
Di mana untuk menuju tribun masing-masing tersebut dibagi menjadi beberapa area.
Untuk pintu masuk VIP sendiri ada di zona 12, zona 1, zona 6, dan zona 7.
Dan untuk mereka yang memiliki tiket kategori 1 di barat dan timur dapat masuk melalui zona 11.
Dan 2, kemudian di zona 5 dan 9.
Dan untuk para penonton yang memiliki tiket di kategori 2, yaitu di bagian utara dan selatan Tribun Stadion Utama, dapat melalui zona 3 dan 4.
Kemudian di zona 9 dan zona 10.
Sedangkan untuk kategori 3 sendiri dapat masuk di zona 1 sampai 12.
Karena kategori 3 ini.
Pintu masuknya berada tepat di samping pintu masuk dari kategori-kategori yang lain.
Sehingga mereka dapat masuk dari gerbang-gerbang yang telah disediakan tersebut.
Dan di setiap gate yang ada ini ada jalur khusus yang disediakan untuk ibu-ibu hamil dan juga anak-anak di bawah umur.
Sehingga mereka dapat prioritas untuk masuk ke dalam tribun terlebih dahulu.
Dan suasananya sudah cukup ramai.
Mayfrey, cukup meriah.
Ada banyak sekali yang menggunakan jersey timnas Indonesia.
Namun tidak sedikit.
Sedikit juga yang menggunakan jersey timnas Argentina.
Bahkan saya melihat ada beberapa supporter yang sepertinya merupakan warga negara Argentina juga.
Yang turut menyaksikan laga ini.
Karena mereka banyak menggunakan jersey timnas Argentina.
Dan juga jersey klub-klub Argentina seperti Independiente, kemudian Boca Juniors.
Ada jersey dari River Plate.
Seperti itulah kira-kira sekitar stadion.
Dan nantinya di sisi.
Stadion Utama Gelora Bung Karno sendiri sudah disediakan.
Disiapkan koreografi khusus.
Untuk menyambut laga antara timnas Indonesia menghadapi juara dunia 2022 ini, Mayfrey?
Baik, kita sama-sama menanti ya.
Bagaimana nanti laga antara timnas Indonesia dengan Argentina.
Tapi saya dapat bocoran nih.
Katanya Diego juga kemarin sempat melihat latihan begitu ya dari timnas Argentina.
Di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dan juga sebelumnya.
Sempat melihat latihan terakhir dari timnas Indonesia.
Kalau melihat bagaimana pola latihan mereka,
Bagaimana kemudian target yang ditetapkan?
Diterapkan kepada timnas Indonesia ini.
Dalam laga persahabatan atau FIFA Matchday.
Yang akan digelar sebentar lagi.
Ya, Mayfrey, betul sekali.
Saya cukup beruntung bisa menyaksikan official training yang digelar.
Oleh timnas Argentina dan juga timnas Indonesia kemarin.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sebelum laga akan dilangsungkan pada malam hari ini.
Pukul 19.30 nanti.
Dan apabila kita melihat latihan timnas Argentina kemarin,
Memang terlihat sekali.
Bagaimana mereka merupakan tim juara dunia.
Bagaimana intensitas latihan yang mereka lakukan.
Betul-betul berbeda dengan intensitas yang dilakukan oleh timnas Indonesia.
Bagaimana hal-hal kecil yang dilakukan oleh pemain-pemain Argentina.
Seperti bagaimana mereka melakukan.
Kemudian juga kontrol bola yang dilakukan oleh para pemain-pemain Argentina.
Meskipun mungkin mereka bukan berada di level.
Seperti mega bintang Lionel Messi.
Akan tetapi pemain-pemain seperti Rodrigo De Paul,
Menunjukkan kemampuan teknik.
Kemampuan fisik yang betul-betul.
Sepertinya levelnya jauh.
Di atas timnas Indonesia.
Akan tetapi tentunya kita berharap.
Timnas Indonesia setidaknya dapat memberikan perlawanan.
Pada laga kali ini.
Dan pelatih kepala Shin Tae-yong sendiri.
Mengatakan pada sesi konferensi pers kemarin.
Memberikan kejutan meski akan menghadapi.
Juara Piala Dunia 2022 Qatar.
Sepertinya kuncinya akan ada pada organisasi permainan timnas.
Pada pertandingan melawan Argentina nanti.
Bagaimana mereka menghalau.
Serangan dari anak-anak Los Albicelestes.
Dan kemudian sepertinya di pertandingan kali ini.
Shin Tae-yong akan menurunkan pemain-pemain yang belum
Bermain pada pertandingan melawan Palestina kemarin.
Salah satunya adalah pemain Viking FK yakni
Shane Pattynama yang akan diplot sepertinya di
Dan saya juga sempat mendapat bocoran informasi bahwa.
Sepertinya Shin Tae-yong akan menerapkan formasi yang cukup defensif.
Pertandingan kali ini.
Dengan pola formasi yakni 1.
Di mana penjaga gawang nantinya akan bermain yakni
Kemudian tiga center back.
Akan diisi oleh Elkan Bagot.
Jordi Amat dan juga Rizky Ridho.
Dan seperti saya sudah katakan tadi,
Bahwa wingback kiri akan diisi oleh Shane Patinama.
Dan wingback kanan akan diisi oleh Asnawi Mangkualam.
Dan tiga midfielder di tengah.
Yang akan menjadi kunci jalannya pertandingan bagi timnas Indonesia.
Sepertinya akan diisi oleh Ivar Jenner.
Dan juga Marcelino Ferdinand.
Dan untuk dua striker di depan,
Duet Dimas Drajad dan juga Rafael Struick.
Akan menjadi kepercayaan bagi anak-anak asuh Shin Tae-yong nanti ya.
Dan tentu kita harapkan.
Timnas Indonesia dapat memberikan perlawanan.
Dapat menunjukkan rasa hormat.
Terhadap jersey yang mereka kenakan.
Dengan lambang Garuda di dada.
Dan bagaimana mereka dapat menghormati marwah Stadion Utama.
Gelora Bung Karno.
Dengan menunjukkan setidaknya.
Permainan yang rapi.
Dan sesekali mengancam gawang Argentina.
Kita tunggu dan pastinya dukungan terbesar.
Terus akan kita alirkan.
Kepada timnas Indonesia yang sebentar lagi.
Nanti malam akan berlaga.
Dalam pertandingan persahabatan FIFA Matchday.
Yang kita tahu merupakan di posisi pertama ya.
Juara dari Piala Dunia Qatar 2022.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kepada produser lapangan CNN Indonesia.
Bersama dengan fotojurnalis Denny Irvan.
Dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selamat kembali melanjutkan tugas.
Dan selamat nonton Timnas ya.